Kemudian juga paslon 02 sebagai pihak terkait dan juga dari pihak Bawaslu.
Nah, mungkin teman-teman yang memantau persidangan ini dari luar akan selalu mendengar banyak hal mengenai lo ini salah kamar, ini cacat formil.
Dan kalau kita mendengar semuanya itu, kita akan sampai pada satu kesimpulan.
Memang ada perbedaan paradigma, ada perbedaan narasi.
Jadi kalau saya katakan ada kontestasi narasi, itu tidak salah.
Karena paradigma yang dibangun oleh teman-teman dari termohon maupun pihak terkait itu beda dengan paradigma yang kami bangun.
Kami melihat ke depan.
Tapi buat kami tidak ada yang obscure, tidak ada yang kabur.
Semua itu telanjang, semua itu kasat mata.
Ketika kami bicara mengenai politisasi bansos.
Ketika kami bicara mengenai intervensi kekuasaan.
Ketika kami bicara mengenai kriminalisasi pejabat desa.
Ketika kami bicara mengenai banyaknya ya, intimidasi dan ancaman.
Semua itu nyata, semua itu konkret.
Dan ini yang mungkin tidak difahami oleh teman-teman dari termohon, dari pihak terkait, dan dari pihak Bawaslu.
Kami tetap menganggap bahwa Mahkamah Konstitusi adalah tempat untuk menyelesaikan semua perselisihan hasil pemilihan umum.
Jadi salah kalau dikatakan bahwa Mahkamah Konstitusi hanya menyelesaikan persoalan yang berkaitan dengan perolehan suara dan perbedaan perolehan suara.
Itu perspektif yang sangat sempit.
Kalau kita melihat pengalaman di negara lain,
Ya, di Austria, di Kenya, ya, di Malawi, semua memeriksa persoalan persengketaan pemilihan umum itu dalam perspektif yang sangat holistik.
Jadi saudara-saudara, kalau saudara juga membaca pasal 22E Undang-Undang Dasar 45.
Kalau saudara juga membaca pasal 24C Undang-Undang Dasar 45.
Tidak ada kesimpulan yang bisa diambil.
Bahwa Mahkamah Konstitusi lah tempat untuk menyelesaikan semua.
bahwa mahkamah konstitusi lah tempat untuk menyelesaikan perselisihan hasil pemilihan umum
Bukan saja mengenai perolehan suara, tapi juga mengenai pelanggaran yang disebut terstruktur, sistematik, dan masif.
Jadi saudara-saudara, kita ini sebetulnya sudah mengenal di Mahkamah Konstitusi ini apa yang disebut dengan judicial activism.
Tadi teman-teman dari termohon dan pihak terkait itu lebih bicara mengenai judicial.
Straight. Kalau saudara tahu, MK ini kan didirikan.

Kalau kita bicara mengenai uji materil.
Uji material itu pada waktu itu hanya untuk undang-undang yang dilahirkan setelah tahun 2003.
Tapi Mahkamah Konstitusi memperluas ya, kewenangannya dan menguji peraturan perundang-undangan yang dilahirkan.
Sehingga saudara melihat uji material terhadap KUHP yang menyangkut Hadzai Artikalun, penyebar kebencian.
Saudara melihat baru-baru ini ada putusan dari Mahkamah Konstitusi juga yang menyangkut pasal 310 KUH Pidana mengenai pencemaran nama baik.
Dan juga Undang-Undang Nomor 1 tahun 1946.
Jadi salah kalau pihak paslon 02 mengatakan bahwa kewenangan MK itu sudah ditentukan baku dan tidak bisa dilewati.
Pikiran yang sangat tidak berkembang dan tidak dinamis.
Nah, persoalan yang semakin kompleks dalam masalah bansos itu membutuhkan pembuktian yang kompleks juga.
Kami tadi sudah mengusulkan bersama-sama dengan paslon 01 untuk menghadirkan Menteri Keuangan dan Menteri Sosial ya, dan Menteri PMK dalam persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Kami menunggu jawaban dari pihak Mahkamah Konstitusi.
Mudah-mudahan Mahkamah Konstitusi melihat urgensi dari kehadiran Menteri Keuangan, kehadiran Menteri Sosial yang kelihatannya tidak terlalu terlibat dalam penyaluran bansos.
Dan kita juga ingin mengetahui dari Ibu Sri Mulyani, sebagai Menteri Keuangan.
Sejauh mana politik anggaran, sejauh mana kebijakan fiskal dalam soal bansos.
Yang menyangkut 496,8 triliun itu disalurkan.
Sejauh mana automatic adjustment yang 50 triliun itu.
Juga disalurkan. Dan ini jumlah yang terbesar dalam penyaluran bansos.
Yang pernah kita alami. Pada zaman SBY tahun 2014, ya, itu juga ada bansos. Kalau kita melihat di Thailand.
Juga ada bansos, di Filipina juga ada bansos. Tapi jumlah bansos yang kita salurkan ini mungkin.
Yang paling gede, paling besar, dan untuk itu perlu ada transparansi dan akuntabilitas.
Mudah-mudahan MK ya akan mengabulkan itu. Dan saudara-saudara, kalau itu yang menjadi objek.
Dan tujuan kita. Ini yang saya kira penting untuk diketahui bahwa kita semua mencari kebenaran.
Konstitusional. Ya, di sini tempatnya. Jadi ya mudah-mudahan teman-teman di MK ya, oleh.
Kuliah yang di MK ini bisa memahami dan melakukan itu. Mungkin ada teman-teman yang lain, sebentar ya.
Oke, kalau ada pertanyaan silakan.
Nggak jelas, bisa lebih kencang.
Selamat malam Pak Tarno. Ya. Saya dari Kompas TV. Pak, pekan depan ini kan sudah masuk saksi-saksi yang kemudian dihadirkan. Tadi ada 19 saksi yang diberikan oleh majelis.
Untuk dihadirkan. Memang ada menteri-menteri, tapi kan itu di luar yang 19. Kalau dari kubu 03 sendiri.
Ini kira-kira gambarannya saksi yang dihadirkan.

Memang tidak diizinkan oleh Kapolri misalnya, Kapolda dihadirkan.

Ketua Majelis untuk mempertimbangkan kehadiran Kapolda.
Tapi sejauh ini yang paling penting kehadiran Menteri Keuangan dan Menteri Sosial.
Untuk memberikan keterangannya di Mahkamah Konstitusi.
Kami punya banyak ahli yang akan kami ajukan.
Ekonomi pertanian yang tahu mengenai bansos.
Jadi saudara-saudara, ini begitu pentingnya kita.
Mencari semua informasi, keterangan, bahan.
Mungkin untuk bisa memahami.
Kecurangan ya, yang terjadi pada masa pemilu ini.
Bukan pada saat pencoblosan tanggal 14 Februari.
Nepotisme yang melahirkan abuse of power terkoordinasi.
Nah, saudara-saudara, sekali lagi saya ingin mengatakan,
Tapi kalau dari unsur saksi, kira-kira dari elemen apa aja ya Pak?
Ya, saksi itu kan Anda tahu jelas.
Jadi mereka yang betul-betul ada di lapangan.
Tadi Bawaslu menjawab semua pertanyaan-pertanyaan publik.
Pertama, kami bersyukur sekali bahwa Bawaslu mengakui.
Mengakui, jadi selama ini kalau ditanya, kok tidak ada laporan?
Bawaslu mengakui bahwa sudah banyak laporan yang masuk.
Puluhan laporan, lebih dari 70 laporan sudah masuk dari kami.
Penetapan pencalonan Cawapres 02 Gibran.
Jadi kalau ditanyakan kenapa belum tidak pernah ada laporan.
Artinya sudah resmi itu ada laporan.
Lalu selanjutnya yang menyenangkan juga bagi kami adalah.
Bahwa banyak laporan kami.
Jadi itu juga sebagai bahan yang kuat bagi kami.
Bahwa karena Bawaslu tidak menindaklanjutin.
Maka MK lah yang paling tepat untuk memproses ini.
Itu hal yang penting yang tadi di Bawaslu sampaikan.
Ya, tadi kami menyimak apa yang disampaikan oleh Bawaslu.
Hampir sebagian besar laporan-laporan itu adalah berupa tindakan yang dilakukan oleh pasangan calon nomor urut 2.
Laporan-laporan itu ya, ditujukan kepada hanya salah satu pasangan calon.
Ketika ada laporan pembagian susu yang kasat mata.
Ketika ada laporan pengumpulan kepala desa.
Laporan-laporan itu mengkonfirmasi bahwa.
Ada ketidakindependenan dari Badan Pengawas Pemilu.
Jadi Bawaslu seolah-olah seperti menjadi benteng untuk melindungi pelanggaran-pelanggaran yang terjadi.
Jadi kalau kami bercanda dengan Mas Ari.
Rupanya hukum itu pengecualian untuk pelaku-pelaku pelanggaran itu.
Sehingga tidak salah kami datang ke Mahkamah Konstitusi untuk mendapatkan keadilan dan kepastian hukum.
Kecurangan itu terekam, ya.
Terekam secara jejak elektroniknya juga ada.
Tapi di tangan Bawaslu itu bukan suatu pelanggaran.
Hukum menjadi alat pembenaran.
Kalau soal bansos yang disalahgunakan seperti itu.
Dilapor ke Bawaslu pun hasilnya setali tiga uang.
Makanya kami berharap ya.
Di persidangan sengketa hasil ini.
Dengan argumentasi pelanggaran-pelanggaran yang jelas.
Mahkamah menilai dan menimbang.
Dan di akhirnya nanti mendapatkan putusan yang seadil-adilnya.
Sebelumnya kan sudah paslon THN sudah.
Sebelumnya THN mengungkapkan bahwa ingin.
Mengajak Bu Sri Mulyani dan Bu Risma.
Nah, sekarang kan bertambah jadi 4.
Ada Menteri Perdagangan dan Menko Perekonomian.
Mungkin bisa dielaborasi apa alasannya mengapa kok bertambah jadi 4.
Jadi kami secara resmi sudah memasukkan surat.
Untuk minta Mahkamah Konstitusi.
Memanggil lalu mendengar keterangan dari empat menteri ini.
Empat menteri ini mengetahui langsung.
Tentang hal-hal yang terkait dengan.
Apa yang kami uraikan di permohonan kami.
Misalnya pertama, Menteri Keuangan.
Dan mungkin nanti melalui Mahkamah Konstitusi.
Bagaimana bansos ini bisa melonjak di 2020?
Karena tidak ada kejadian yang penting di 2024 ini.
Kalau dulu di 2020 ada COVID.
Tapi naiknya luar biasa tingginya.
Apakah bansos itu sudah tepat guna?
Kita semua setuju bahwa bansos itu penting.
Tapi kita tidak setuju kalau bansos itu dipolitisasi.
Hanya karena untuk ingin menaikkan suara paslon tertentu.
Bagaimana banyak sekali laporan kami tentang Menteri Perdagangan.
Terang-terangan mengatakan bahwa ini bantuan dari Jokowi.
Kita harus dukung 02 segala macam.
Itu sudah kami laporkan juga ke Bawaslu.
Lalu terakhir tentang Menteri Airlangga.
Yang dilakukan oleh Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Itulah yang kami minta melalui Mahkamah Konstitusi.
Tadi juga pihak 03 mendukung argumen kami.
Karena inilah nanti mengungkap semua.
Kita tidak punya kemampuan menghadirkan mereka. Ya.
Bisa kita hadir mereka. Ya.
Penegasan aja soal pekan depan.
Dari kubu 01 ini sudah bisa dibocorkan.
Misalnya baik itu saksi ataupun juga ahli.
Apakah ada tokoh atau nama penting yang akan hadir?
Di pernyataan dari Bawaslu.
Ini memang banyak laporannya.
Tapi banyak juga yang tidak bisa ditindaklanjuti.
Karena ada kekurangan alat bukti.
Ataupun juga ada kekurangan-kekurangan lain.
Pada saat prosesnya begitu.
Nah, apakah 01 ini menjamin bahwa
Yang kemudian sudah dilaporkan.
Di ruang sidang di MK ini.
Iya, yang terakhir dulu.
Kalau bukti-bukti laporan ada.
Jadi bukti-bukti laporan kami ke Bawaslu ada.
Dan sudah masuk di dalam bukti surat.
Itu terkonfirmasi dan sudah disahkan pada sidang pertama.
Jadi apa yang peristiwa-peristiwa pelanggaran.
Yang dihadapi pasangan calon 01 ini.
Dan laporan itu masuk peti es.
Kita jadikan bukti sudah.
Kami sudah siapkan saksi fakta.
Untuk menguraikan, menjelaskan fakta-fakta.
Tentang adanya pelanggaran dan kecurangan.
Kemudian juga saksi ahli, kemudian juga ahli.
Ahli itu kriterianya saja ya. Kalau
Kalau sosoknya nanti Senin baru bisa kita sampaikan.
Kemudian mengenai politik anggaran.
Kemudian nanti ahli-ahli inilah yang akan menerangkan.
Bagaimana dari sisi keilmuannya.
Apakah itu merupakan suatu pelanggaran atau tidak?
Tapi yang jelas dari sisi yang ideal.
Ketika politik anggaran itu pengaruhnya apa?
Ketika disalurkan atau digelontorkan di
Tidak sesuai dengan mekanisme.
Tidak sesuai dengan kewenangan yang mencairkan.
Dan tidak sesuai dengan waktu pencairannya.
Nanti Senin akan kita publikasikan.
Salah satu yang jadi sorotan kan netralitas ASN.
Apa ada kemungkinan dari tim Anies Muhaimin ini?
Mengusulkan agar kementerian terkait itu dipanggil juga.
Misalnya Menpan RB dan Kementerian Dalam Negeri kan.
PJ Gubernur juga menjadi sorotan netralitasnya.
Kemudian juga soal netralitas aparat kepolisian gitu.
Apakah Kapolri akan ikut diminta dipanggil seperti apa?
Jadi yang kami ajukan tadi 4 nama tadi.
Tetapi jika majelis mahkamah berpendapat.
Ada yang lain-lain yang perlu dihadirkan, kami dengan senang hati.
Karena dalam argumen-argumen kami lebih banyak kepada empat menteri tadi.
Ini mengonfirmasi aja tadi soal permintaan Bapak yang minta di pemeriksaan saksinya digabungkan sama pemohon 2 tadi.
Itu alasannya apa ya? Apakah memang ada saksi yang sama mungkin?
Karena kan beberapa di petitumnya atau di uraian permohonannya itu kan ada beberapa kasus-kasus yang sama.
Apakah mungkin ada yang saksi yang sama atau bagaimana?
Ya, sebenarnya tujuan pemohon perkara 01 dan 02 itu untuk efisiensi.
Jadi karena objeknya sama.
Perkaranya sama, jenis perkaranya sama.
Jadi petitumnya pun sama minta diskualifikasi.
Jadi untuk mengelaborasi ahli-ahli yang diajukan itu menjadi selaras, tidak terpisah.
Satu tujuannya itu untuk efisiensi sebenarnya.
Kalau saksi fakta bisa jadi ada yang berbeda.
Tapi intinya itu adalah keinginan kami sama-sama dengan pemohon 02.
Ternyata tetap dipisah karena pertimbangan administrasi perkara yang barangkali menyulitkan.
Jadi kami diberikan kesempatan dahulu.
Besok hari Senin, saksi dan ahli dari pemohon 01 perkara.
01. Nah, nanti ketika setelah selesai semua, Selasa ahlinya termohon perkara 01, Rabu ahlinya pihak terkait perkara.
01, kemudian baru giliran berikutnya saksi dan ahlinya pemohon perkara 02.
Ya, karena kalau saksi fakta tentunya beda.
Karena lokus deliktinya berbeda-beda, Mas.
Itu pemohon satu dan pemohon dua ya.
Bukan 0103 karena mereka kebetulan 03.